Andin tuh. Kenapa itu?
Andin mau ke taman. Kalian tolong temenin ya.
Rena juga mau ikut.
Kamu kalau capek bisa titip mama. Iya, Ma.
Kita jalan ya.
Kamu tadi? Mau ambil mainan?
Kita ambil mainan dulu.
Tadi aku di depan ketemu Michi sama Angga, Ma.
Michi bilang Andin tuh butuh relax.
Mama ngeliatnya juga Andin kayak kecapean gitu.
Apalagi kan dia juga tenaga medis.
Dia pasti tahulah what's good untuk kondisi seperti Andin itu.
Gini aja deh, karena dulu mama juga sempat mengalami yang namanya baby blues ini.
Suruh dia pergi ke spa atau salon gitu untuk relax bentar.
Askara kan gak mungkin ditinggal, Ma.
Bawa.
Kalau nama spanya ke sini.
Ya udah, tolong mama yang booking ya.
Nanti kalau misalnya Andin lagi relax, treatment.
Askara sama mama.
Gak usah khawatir.
Kamu juga udah ganti baju sana.
Kamu mau apa? Tea, coffee atau apa?
udah gampang nanti minta cikgu
Kamar dulu ya, Ma.
kamu teleponin ya iya dong
Saya dengan Rosa Alfahri.
Baju-baju yang kita buat malah habis ikut terbakar juga.
Iya, padahal itu kan buat usaha kita.
Eh, gue denger yang ngajarin jahit kalian Elsa ya?
Iya bener, Elsa yang ajarin kita.
Kita boleh ikutan nggak kalau kalian buat baju lagi?
Emang di sini ada alat-alatnya ya?
Ada kok. Katanya di ruang prakarya lengkap alatnya.
Yang mau ikutan ikutan aja ya nanti.
Biar nanti kita jahit bareng-bareng.
Ajarin kita ya, Sa. Kita-kita kan belum pada bisa. Nanti saya ajarin.
Gimana kalau kita belajar jahitnya sekarang aja?
Ide yang bagus tuh. Kita udah gak sabaran tahu.
Yaudah, makan dulu habis itu nanti saya ajarin.

Sekarang kita sementara pakai kain ini dulu ya.
Ya. Ya udah, Sa, nggak apa-apa.
Seadanya aja dulu.
Nanti kita bagi rata kainnya ya.
Jadi maksud Bapak datang ke sini untuk membicarakan mengenai Elsa.
Ya, betul sekali, Pak.
Selain itu juga saya ingin bertanya kepada Bapak.
Apakah selama Elsa di sini, Elsa sering membuat onar terhadap napi lainnya?
Bahkan dengan petugas lainnya, Pak.
Sejauh yang saya perhatikan, Elsa di sini selalu berkelakuan baik.
Bahkan Elsa juga mengajarkan para napi untuk menjahit baju, Pak.
Ya, syukurlah kalau begitu.
Ya, seperti kita ketahui bersama, selama Elsa berada di Pinang Jaya juga Elsa berkelakuan sangat baik terhadap napi yang lain.
Bahkan juga dengan petugas Elsa sangat baik.
Maka dari itu saya meminta bantuan Bapak untuk melaporkan kepada saya tentang perilaku Elsa.
Karena saya ingin mengajukan Elsa untuk mendapatkan remisi dari pemerintah.
Dengan mencantumkan perilaku Elsa yang lainnya.
Seperti Elsa menolong ibu gubernur, kemudian berbuat baik terhadap napi.
Bahkan Elsa juga mengajarkan Napi menjahit.
Dan puncaknya, Elsa banyak sekali menyelamatkan para napi yang terjebak dalam kobaran api.
Ya, mudah-mudahan dengan segala kebaikan yang Elsa miliki.
Ini bisa menjadi rekomendasi untuk Elsa mendapatkan remisi dari pemerintah.
Baik, Pak, saya akan membuatkan laporan mengenai kelakuan Elsa di lapas ini.
Terima kasih atas kerjasamanya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Makanya ya, kalau malam itu jangan suka berdagang.
Jadi ngantuk lu.
Pakai dipikul pakai gerobak, Im?
Itu yang mata lu melek semalaman.
Begadang gua jadi don lo.
Boleh pakai entahlah.
Emang beras ketan.
Mbak mbak, kakak kakak mau ketemu dengan siapa ya?
Dipanggil sama Bu Rosa untuk ke sini.
Uya telepon dulu.
Ini kan tamunya Ibu Rosa, kenapa nggak disuruh masuk?
Udah ditunggu sama Ibu.
Pak Putra, nanti mereka suruh langsung masuk aja ya.
Kiki mau tinggalin ke dalam.
Ini Im yang disebut burung gelatik terbang melayang.
Perempuan cantik kudu kita sayang, Im.
Ada babanya.
Kita udah sampai.
Ini kita di mana nggak?
Gini loh, aku sebenarnya agak khawatir sama kondisi kamu.
Kamu tuh kayaknya benar-benar kecapean deh.
Ini aja kamu sampai ketiduran kan?
Kalau kita langsung pulang ke rumah, yang aku pikir.
Udah kamu tenang aja ya.
Insya Allah aku bisa kok jaga kesehatan aku sendiri.
Itu mama tuh sama Ade.
Katanya tadi mau main sama adek.
Gak apa-apa tuh adeknya udah bangun tuh.
sayang dong adeknya
Sayang dulu adeknya.
Ayo deh sekarang.
Askara ya.
Kamu main dulu sama adi ya.
Iya. Dede Askara.
Diajak ngapel adiknya tuh.
Adik, ini apa?
Mbak Andin mau butuh apa?
Sekalian Kiki ke dalam mau lanjutin cuci baju.
kita tinggal ya mbak ya
Orang-orang salonnya udah datang.
Salon dulu ya.
Nyalon dulu lah.
Supaya kamu lebih rileks.
Aku kan, aku mau jagain Askara.
Yang jagain Askara siapa?
Mama yang akan jaga Askara.
Kasih ke mama.
Mama yang jagain cucu oma.
Ada apa sih, Pak?
Nah, sekarang bantu papa bujuk mama.
Udah dipesenin mama loh.
Aduh, mulai ngantuk.
Nyusu udah ya?
Kita mandi pedi dulu ya.
Ibu siapkan dulu peralatannya ya.
Kukunya udah cantik juga tuh.
Wah, dipijit.
Iya.
Bu. Bu Andin.
buatnya juga rileks
Buku buku hukum di mana ya?
Pengantar ilmu hukum.
Orang yang baru belajar hukum kan pasti.
Bacanya pengantar dulu.
Antara menghukum.
Dan kita hukum oleh.
Itu ada buku.
Aku beli buku buat Rena.
Rena pasti suka dengan buku buku itu.
Sekalian aku bacain buat Rena.
Rena pasti suka dengan buku buku kayak begini.
Lain kali jangan dipakein baju gini ya.
Susah nih ya. Nanti ya.
Mirna ngasih tau mama.
Rena sudah mulai jealous sama Askara.
Kelihatan dari tingkah lakunya.
Ngedampingin Rena terus.
Gimana lah caranya kamu sama Andin untuk.
Kasih perhatian yang sama.
Atau mungkin saat-saat ini juga.
Kasih perhatian lebih sedikit.
sedikit ke rena
Sebenarnya tuh aku sama Andin gak pernah beda-bedain anak.
Ya, aku baru.
Baru sadarlah sekarang ternyata.
Punya anak dua itu memang gak gampang.
Kadang kalau nggak adiknya yang jealous.
Kakaknya yang jealous mah.
Iya, kayak kamu dulu sama Roy waktu kecil tuh.
Tapi kan aku lebih banyak diemnya.
Dan aku juga bilang sama Andin.
Untuk ya lebihlah perhatiin Rena.
Tahulah kita punya anak bayi sekarang.
Ada Askara yang memang butuh.
Ngomong lebih banyak gitu.
Tapi jangan lupa sama Rena.
Mama percaya kamu sama Andin pasti juga.
Akan membagi perhatian yang sama.
Dan cinta yang sama ke anak anak kalian.
Apa yang dirasakan Rena juga.
Nggak sepenuhnya salah.
Kayak jealous antar kakak adik tuh.
Sekarang Rena ke Askara juga.
Apalagi mereka berdua masih.
Ya, dia baru lahir nih si Askara.
Rena juga usianya masih kecil.
Pinter-pinternya kalian berdua deh.
Dan mama percaya.
kalian pasti bisa mengadakan semua

Tapi sebenarnya itu yang aku pikirin banget itu.
Ini cucu oma yang ganteng, pinter gini. Kenapa? Emang kenapa sekarang? Jantungnya sekarang.
Semakin membantu stimulasi otak biar tambah cerdas.
Kok nggak diangkat ya?
Gak diangkat juga.
Apa jangan-jangan lagi sibuk ya?
Yaudah deh.
Mending aku bawa aja langsung ke sana.
Kalau seandainya tetap nggak diizinin ya.
Ketemu di pagar aja biar langsung ngasih sama Rena.
Ya deh, aku bawa ke sana.
Mudah-mudahan kamu suka ya, sayang.
Papa pengen lihat kamu semakin pintar.
Lahir prematur itu kan.
Adalah jantung atau paru-parunya yang.
Askara ada indikasi ke sana kata Michi.
Michi sempat konsultasi sama dokter jantung.
Spesialis anak dan disuruh untuk.
Lahir prematur itu kan.
Pasti adalah jantung atau paru-parunya yang nggak sempurna.
Askara ada indikasi ke sana kata Michi dari ciri-cirinya.
Michi sempat konsultasi sama dokter jantung spesialis anak.
Dan disuruh untuk di screening askaranya.

Tadi dia minta mau nyusul Nundin. Ya ampun. Mas! Mas! Kenapa sayang? Mas! Mas! Itu suara Andin. Kenapa ya? Nggak tahu. Bawain handphone. Ayo, ayo, mama gendong ya kita. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Jahitan lu, jahitan lu, jangan. Mas! Mas! Mas Rena! Mas! Mas Rena, Mas Rena tangannya kejepit. Hah? Kenapa? Sakit? Kejepit, sayang. Ya Allah. Aduh, bawa ke rumah sakit. Iya. Dicek, takutnya lukanya serius. Aku ikut, aku ikut.
Usah, nggak usah, nggak usah. Kamu di sini temenin.
Saya mau ketemu Rena.
Mau ngasih buku-buku buat Rena nih.
Udah ada janji sebelumnya dengan Pak Bos?
Tadi saya coba telepon.
Tapi teleponnya nggak diangkat sama Al.
Biar saya kasihnya di sini.
Tetap nggak bisa, Pak.
Kamu di sini temenin Askara.
Kalau kamu tinggal Askara.
Biar saya yang bawa ke rumah sakit.
Andin, kamu tenang ya.
Biar mama sama Al yang bawa Rena ke rumah sakit.
Kamu di sini sama Askara, oke?
Enggak.
Andin, kamu tenang dulu.
Kamu tenang ya.
Tenang ya, tenang ya.
Iya, tenang ya.
Jangan deket-deket.
Tapi tenang ya.
Askara lu yang gendong.
Tapi tenang ya.
Boim.
tunggu tunggu hati hati
Aku.